Pihak Korps Pasukan Khas Paskas TNI AU menyatakan bertanggung jawab atas meninggalnya warga sipil di Kecamatan Rambah, Kabupaten Rokan Hulu, Riau.
Insiden ini terjadi akibat ledakan bom jenis TNT saat latihan Perang Trisula Perkasa yang digelar di kawasan Pangkalan Udara Rokan Hulu selama 3 hari sejak Senin lalu.
Hal ini dikatakan Wakil Komandan Korps Pasukan Khas Paskhas TNI AU Marsekal Pertama Yudi Bustami saat menggelar konferensi pers di Aula Kantor Camat Rambah Samo Riau, Kamis sore.
Pihak Paskhas juga mengakui telah terjadi kelalaian yang dilakukan anggotanya di lokasi latihan perang sehingga terdapat satu buah bom jenis TNT yang tertinggal dan meledak akibat diotak-atik warga yang menemukannya.
Pihak Paskhas TNI AU akan bertanggung jawab terkait korban yang timbul akibat kelalaian tersebut, mulai dari
Biaya perawatan korban hingga kepada santunan bagi keluarga korban yang ditinggalkan. Atas terjadinya musibah ini, kecelakaan yang menimpa khususnya Bapak Wanda almarhum dan keluarga yang ditinggalkannya, juga terhadap korban-korban yang lain yang saat ini masih terbaring.
Di rumah sakit. Kami akan bertanggung jawab maksimal terhadap keluarga yang ditinggalkan bagaimana seharusnya. Yang penting saya sebagai orang tuanya itu asal ya bagaimana lah, asal yang penting aman, asal minta pertanggungjawabannya aja gitu. Wanda sendiri anak keberapa nih, Pak? Wanda itu anak keempat. Dari berapa bersaudara? Lima. Lima bersaudara. Kesehariannya seperti apa sih, Pak, Wanda? Wanda itu pada sehariannya tuh bawa mobil supir dan. Sebelumnya, warga desa Rambah Utama, Kecamatan Rambah Samo, Kabupaten Rokan Hulu Riau dihebohkan dengan adanya ledakan bom sisa latihan.
Perang Trisula Perkasa Prajurit Paskas TNI AU tahun 2017. Menurut warga setempat, insiden tersebut berawal dari penemuan benda seukuran baterai sepeda motor. Kemudian